Pihak keluarga Aisyah Sinta Dewi Hasibuan yang ditemukan tewas di bawah lift Bandara Kuala
Namu, Deli Serdang, Sumatera Utara, mendatangi Bareskrim Polri pada Selasa sore. Ditemani kuasa hukum,
Pihak keluarga melaporkan 6 perusahaan termasuk Angkasa Pura II terkait kelalaian jatuhnya Aisyah.
Dari lift Bandara Kuala Namu. Biasanya kalau di sana kan memang kewenangan dari Polresta Deli Serdang, mereka membuat.
Olah TKP, dan tapi pihak keluarga sampai saat ini juga belum pernah diperiksa. Nah, belum pernah juga.
Melaporkan ke polisi. Jadi kami baru saja buka laporan polisi di Bareskrim ini. Dengan adanya laporan polisi di
Bareskrim Polri, pihak keluarga korban berharap proses penyelidikan berfokus di Bareskrim Polri.
Tim Liputan CNN Indonesia.